Jelang pertandingan melawan Selandia Baru dalam mini turnamen yang digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Tim nasional Indonesia U20 kembali menggelar latihan di lapangan Aglora Bung Karno, Jakarta pada Sabtu siang.
Dipimpin pelatih Shin Tae-yong, para pemain timnas U20 fokus melakukan pemulihan kondisi pasca pertandingan melawan Fiji.
Coach Shin mengatakan anak asuhnya akan sedikit kewalahan melawan Selandia Baru, mengingat tim lawan memiliki keunggulan dari segi fisik dibanding Fiji.
Meski demikian, pelatih asal Korea Selatan tersebut tetap menargetkan kemenangan saat menghadapi Selandia Baru.
일단 뉴질랜드는 피지보다 더 좋은 팀이고 또 신체적인 조건이 워낙 좋은 팀이다 보니까.
높이에 대해서는 우리가 조금 더 준비를 잘 해야 될 것 같다 이런 생각하고 있습니다. 다행히 뭐 큰 부상은 없고.
프랭키는 뭐 맞은데 타바 정도. 그래서 모든 선수는 컨디션은 좋다. 내일 경기 목표는 뭐 우리가 하고자 플레이하면서 승리를 쟁취하고 싶다. Dari 28
Pemain yang menjalani latihan, Ronaldo Kwateh menjadi salah satu pemain yang bergabung untuk berlatih bersama Timnas U20.
Usai menandatangani kontrak bersama klub asal Turki, Bodrumspor.
Puji Tuhan sangat senang tadi ya.
Semoga dengan saya ini bisa cepat beradaptasi lagi dengan teman-teman dan semoga bisa memberikan impact yang baik buat tim.
Bedanya latihan di sana sama latihan di sini gimana?
Ya pastinya di sana juga insight-nya sangat tinggi ya, juga kualitasnya juga bagus.
Jadi sama-sama bagus sih.
Di sini juga coaching juga program latihan juga bagus juga.
Timnas U20 mengawali turnamen mini internasional.
Dengan mengalahkan Fiji dengan skor 4-0.
Gol tersebut dicetak Arhan Fikri, Reza Aditya, Kakang Rudianto, dan Hokky Caraka.
Tim Garuda Nusantara akan menghadapi Selandia Baru U20 pada malam nanti pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.